Kamu tidak percaya sama saya?
Kalau kamu nggak mencuri, kenapa tuh nggak mau ketemu sama Neng Cen Cen?
Saya tidak takut, saya cuma kesel.
Kenapa selalu orang kecil yang disalahkan?
Nggak disalahkan ah, cuma mau nanya aja.
Sok atuh anterin saya ke rumahnya Mbak Cen Cen.
Nih tuh pegang dulu.
Amin tadi ke sini.
Mas Pur kepo.
Tadi Amin cerita katanya dia lagi PDKT sama Neng Ineke.
Tunggu dulu atuh, Pen.
Dengerin saya dulu.
Gue juga lagi PDKT sama Ineke.
Kok samaan sih?
mengerti gak rutin saya
nah menurut kamu gimana
Siapa yang cocok buat Ineke.
Aku sih gak bisa ngasih masukan, Mas Pur.
Soal cocok atau enggak.
Kan yang milih Neng Ineke.
Aku sih terserah aja Neng Ineke mau pilih siapa.
Kata Neng Cencen.
Dia nggak nuduh kamu.
Kamu lihat gelangnya apa enggak?
Dia teh nuduh saya.
Anterin saya pulang ke rumah dong.
Ibu, Bunga kan baru aja pulang.
Ibu capek, Bunga. Dari tadi itu ibu udah nganter rendang ke tetangga sekitar.
Terus kalau ibu udah anterin ke tetangga sekitar, Bunga nganterinnya ke siapa?
Terserah kamu mau bagikan ke siapa.
Kalau kamu tidak bagikan, nanti malam kamu makan ini lagi. Mau?
Itu anak yang nyolong perhiasan Cencen.
Iya, eh, enggak.
Ah, nggak tahu atuh, dianya lari.
Ya kalau nggak salah ngapain lari?
Mau bagiin rendang.
Bapak pulang aja.
Kamu mau bagiin ke siapa?
Aduh, kamu tidak percaya sama saya?
Kalau kamu nggak mencuri, kenapa atuh nggak mau ketemu sama Neng Cen Cen?
Saya tidak takut, saya cuma kesel. Kenapa selalu orang kecil yang disalahkan?
Nggak disalahkan ah, cuma mau nanya aja.
Sok atuh anterin saya ke rumahnya Mbak Cen Cen, biar saya ngomong kalau saya nggak nyuri.
Nih atuh pegang dulu.
Udah diem, ini mau naik.
Sudah dari tadi, tapi disuruh ibu begini.
Makasih ya.
Kagak, ngadem doang.
Be, alhamdulillah dagangan Din habis. Nih lihat, Be.
Ngeselin banget tuh orang, pamer mulu.
Sibuk inilah, itulah.
Kenapa lagi, Mak?
Emak kayaknya beneran suka sama Om Herman.
Ya nanti kalau misalkan emak jadi beneran nikah sama Om Herman.
Terus emak pergi tinggal bareng sama Om Herman. Nanti Tati nggak.
Yang, belum tentu juga emak jadi sama Om Herman.
Lagian kalau jadi juga tahu kapan.
Iya ya bang.
Eh, Kong, masuk yuk.
Bobby baru dapat rendang nih.
Kita nunggu siapa, Bos?